Akhirnya Pemprov DKI tidak menerapkan PSBB ketat seperti awal Maret lalu, Pak Anies? Jadi kami menjalankan rencana yang sudah kita siapkan. Jadi ketika hari Rabu yang lalu kita menyampaikan bahwa kondisi di Jakarta mengalami perubahan yang sangat signifikan karena lonjakan kasus amat tinggi. Karena itu kita melakukan yang kita sebut sebagai menarik rem darurat. Yang itu sudah saya sampaikan pada saat bulan Juni tanggal 4, ketika kita melakukan masa transisi, pada saat itu kami sampaikan bila terjadi pemburukan atas kondisi wabah, maka Pemprov DKI Jakarta tidak segan-segan untuk menarik emergency brake atau rem darurat. Nah, hari Rabu yang lalu kami sampaikan kepada masyarakat bersiap karena kita harus menarik rem itu. Mengapa harus dilakukan? Izinkan saya menyampaikan ya untuk semuanya bahwa di Jakarta pada tanggal 30 Agustus kasus aktif, yaitu kasus orang-orang yang sudah positif yang sekarang tanpa gejala maupun dirawat, itu jumlahnya 7.960. Tanggal 11 September jumlahnya menjadi 11.824. Kenaikannya itu 49%. Dan di dalam hari-hari pertama bulan September, berbeda dengan perjalanan 6 bulan terakhir pada saat kita mengalami pandemi. Kasus positif sejak 6 bulan ini, 25% terjadinya di 10 hari pertama bulan September. Bayangkan, kita sudah 6 bulan, dalam 10 hari menyumbangkan 25% kasus. Yang kedua, meninggal. 14% dari yang meninggal itu terjadi di 10 hari pertama bulan September. Angka yang sangat tinggi. Melihat
Fasilitas rumah sakit dengan lonjakan yang mendadak seperti ini, bila tidak dilakukan intervensi, intervensi ini dua, satu adalah mendorong peningkatan kapasitas rumah sakit, yang kedua mengurangi pergerakan penduduk. Bila intervensi itu tidak dilakukan, maka kita akan mengalami masalah yang tidak kecil karena kasusnya bertambah, tempat perawatannya tidak cukup. Karena itulah kemudian kita di gugus tugas DKI memutuskan untuk menerapkan pembatasan sosial, kan PSBB itu adalah pembatasan sosial berskala besar yang lebih ketat, seperti sebelum tanggal 4 Juni, di mana kegiatan-kegiatan dibatasi secara lebih luas, secara lebih ketat, yang itu kita lakukan sejak pertengahan bulan Maret. Di Jakarta ini pertengahan bulan Maret kita mulai dengan
Itulah yang sebenarnya kita mau lakukan. Jadi kita mau melakukan pembatasan yang lebih ketat dibandingkan PSBB masa transisi yang dimulai tanggal 4 Juni. Oke, Pak, tapi ini kan sebelum Bapak memutuskan untuk menerapkan PSBB yang lebih ketat, sempat

itu dilakukan saat menjelang mudik dan hari hari sesudah mudik
Supaya seluruh masyarakat itu tahu persis, karena ini wabah yang harus dihadapi sama-sama, bukan hanya pemerintah, tapi juga oleh rakyat. Nah, prinsip itu yang kami pegang. Semua perbedaan data kita diskusikan. Tadi sore juga kita ada rakor soal ini. Tapi data yang kami miliki adalah data yang memang dari awal selalu kita sampaikan kepada masyarakat dan selalu kita sampaikan kepada Kementerian Kesehatan. Kami tahu persis kondisi rumah sakit di Jakarta. 67 rumah sakit di Jakarta itu melapor.
Di sini bahwa semua informasi yang ada itu terbuka untuk publik, bisa diakses oleh publik, dan bila masyarakat ingin mengetahui silahkan lihat di website kita khusus untuk COVID, namanya corona.jakarta.go.id. Semua hal yang terkait dengan COVID tidak ada yang ditutup-tutupi, tidak ditambahi dan tidak dikurangi. Oke. Pak, tidak ada data yang ditambahi, tidak ada yang dikurangi, semuanya terbuka, transparan, masyarakat bisa melihat data yang sebenarnya soal fasilitas ataupun ketersediaan rumah sakit. Bagaimana dengan lahan pemakaman? Pemprov DKI sampai menambah lahan pemakaman untuk jenazah COVID-19, apakah memang kondisinya sudah separah itu, Pak, di DKI, Pak? Ya, benar. Itu sebabnya kenapa saya sampaikan penting bagi kita untuk melihat angka kematian. Angka yang senyatanya, karena kita ini menguburkan jenazah, kita tidak menguburkan prosentase. Jadi jangan pernah lihat kematian itu sebagai statistik. Yang meninggal itu adalah saudara kita, ayah, ibu, anak, paman, ini keluarga kita. Jadi saya selalu garis bawahi, lihatlah jumlah yang meninggal. Jangan semata-mata lihat prosentase. Sejak bulan Maret saya sudah mengatakan, jangan pernah lihat kematian sebagai statistik. Karena kalau kematian sebagai statistik, nanti kita akan bisa mengatakan begini, tingkat kematiannya turun. Saya beri contoh, misalnya di bulan Maret ada 100 kasus, lalu 10 meninggal, maka dikatakan tingkat kematian 10%. Oke, sekarang di Jakarta misalnya ada 1.000 kasus, 50 meninggal. Maka kalau ditanya tingkat kematian 5%. Jadi kalau bicara tingkat kematian, kita akan mengatakan alhamdulillah turun, dulu 10%, sekarang 5% secara statistik. Tapi kalau bicara jumlahnya, dulu 10 orang, sekarang 50 orang. Yang kita antarkan ke pemakaman itu jenazah, bukan prosentase. Nah, angka itu di bulan September ini meningkat. Memang kita masih punya lahan. Kalau bicara lahannya ada. Di Tegal Alur, di Pondok Rangon, itu dua tempat yang memang khusus disiapkan untuk COVID. Dan kita ada tempat lagi yang sudah disiapkan untuk cadangan. Tetapi lokasinya memang makin hari makin menipis. 1 hektar itu kira-kira digunakan untuk 3.000 lubang jenazah. Dan ini artinya makin ada peningkatan.

Dilakukannya dikerjakan oleh Pemprov DKI dengan dukungan pemerintah pusat. Mengapa? Karena pemeriksaannya itu dilakukan di luar wilayah DKI. Ya. Karena kalau wilayah DKI dengan tetangga, ini ada ribuan jalan.
Dan Jakarta dengan tetangga-tetangga itu sudah satu epicenter untuk penyebaran COVID ini.
Ekonominya terintegrasi, mobilitas penduduknya terintegrasi.
Karena itu sekarang yang dibatasi adalah pergerakan orang dari rumah dan keluar.
Lalu bagaimana dengan pergerakan orang antar kota?
Kementerian Perhubungan, kemarin kita rakor khusus soal ini.
Baik yang naik kereta, yang naik pesawat.
Dan pesawat itu mayoritas tidak mendarat di wilayah Jakarta.
Mayoritas mendarat di Cengkareng, yang itu di Banten.
Mereka menyiapkan mekanisme pemantauan pengawasan di bandara, di pelabuhan, di angkutan kereta.
Jadi ada pembatasan-batasan yang memang di luar teritori Jakarta dilakukan oleh Kementerian Perhubungan.
Dan kita apresiasi sekali.
Pak Budi Karya Sumadi itu secara khusus menyiapkan timnya untuk melakukan pemantauan pergerakan penduduk dari dan keluar Jakarta.
Pak, bagaimana kemudian memastikan bahwa protokol kesehatan ini bisa dijalankan secara tepat?
Tapi kalau kita flashback Pak di belakang, pada saat PSBB transisi saja banyak yang melanggar.
Bagaimana kemudian memastikan monitoringnya bahwa protokol protokol kesehatan itu akan ditaati pada saat PSBB yang sekarang ini, Pak?
Ya, itulah sebabnya saya ingin garis bawahi pada semua.
Bahwa ruang meeting di Jakarta ini ada jumlah yang kita tidak tahu banyaknya, sangat banyak sekali.
Sehingga semua kita harus menjaga kedisiplinan itu.
Ruang terbuka. Kita memiliki jajaran yang bisa ke sana.
Tapi bayangkan, ini saya beri ilustrasi, bila kita berada di gedung yang tingginya 20 lantai.
Setiap lantai ada 5 ruang rapat, maka itu ada 100 ruang rapat di gedung itu.
Apakah pemerintah harus menyiapkan satu penjaga di tiap ruang rapat?
Memastikan bahwa ruang rapatnya itu.
Penuh, tapi terisi.
Hanya separuh. Saya ingin
Harus menjaga karena ini bukan soal.
Menegakkan peraturan saja.
Ini soal keselamatan.
Keselamatan tiap orang.
Kantor diharuskan memiliki.
Gugus tugas. Ini sekarang dengan kejadian ini.
Jadikan ini sebagai pelajaran.
Setiap kita tidak ikut menjaga.
Bila setiap kita.
Maka kejadian ini.
Akan bisa berulang. Mari.
Kita samakan bahwa.
Bagian kami mengerjakan yang.
Tidak mungkin dikerjakan oleh masyarakat.
Yaitu melakukan testing.
Karena itu Jakarta masif.
Melakukan testing. Kita sampai
Kali lipat di atas.
Yang diharuskan WHO. Yang kedua,
Melakukan tracing. Yang ketiga,
Menyiapkan tempat isolasi.
Yang keempat, menyiapkan fasilitas perawatan.
Atau treatment. Nah.
Yang diperkerjakan masyarakat pakai masker.
Ini bagian yang harus dikerjakan oleh.
Masyarakat. Dua-duanya harus sama-sama.
Karena menggunakan masker.
Untuk 10 juta.
Penduduk tidak mungkin dikerahkan.
Juta pengawas.
Menyadari, melindungi diri sendiri.
Bahkan kita sudah
Membagikan masker dua kali jumlah penduduk.
Di bulan Juni yang lalu.
Lalu penegakan aturan.
Sudah dikerjakan. Ada.
Lebih dari 158 ribu.
Pelanggaran yang sudah.
Diberi sanksi baik.
Badan ataupun orang.
Masker dan pelanggaran-pelanggaran lain itu.
Di sini bahwa.
Penegakan aturan ya dikerjakan.
Tapi ini bukan semata-mata penegakan aturan.
Ini saling melindungi.
Untuk keselamatan karena yang kita hadapi.
Adalah virus COVID.
Pak, tapi untuk yang PSBB jilid 2 ini.
Pemprov DKI akan lebih tegas.
Pak, memberikan sanksi kepada para
Pelanggar? Karena ini tampaknya masyarakat.
Belum jera begitu, Pak, dan belum.
Patuh terhadap protokol kesehatan.
Kalau bicara tegas.
Dari kemarin tegas. Karena
Pelanggaran, tidak ada yang dikompromikan.
Tapi jumlah dari kita.
Semua luar biasa banyak.
Ada 10 juta orang. Tadi saya katakan.
Haruskah kita menjaga tiap orang?
Dengan satu petugas, tidak.
Maka gitu kita semua harus sama-sama.
Jadi kalau ketegasan.
Tegas, toko ditutup.
Restoran ditutup, tidak ada.
Kemudian dikompromikan, tetapi.
Yang harus diawasi, saya beri contoh.
Kalau ruang rapat. Kalau dalam ruang
Rapat misalnya di kantor CNN.
Kapasitas ruang rapatnya.
Orang. Harusnya maksimal
Orang. Kalau ternyata berada
Dalam ruangan 8 orang, kita tidak ada.
Petugas yang bisa ngecek dalam ruangan itu.
Ini yang terjadi di berbagai
Tempat. Karena itu saya ingatkan pada
Semua. Jangan kita kembali.
Pada situasi lonjakan.
Kita pakai masker ketika di kendaraan umum.
Merasa tidak kenal satu sama lain pakai.
Masker. Tapi begitu masuk.
Di kantor maskernya copot.
Lalu berinteraksi satu sama lain.
Sekarang kita ingin satu langkah.
Ke depan dengan.
Yang terpapar COVID.
Jadi meskipun tanpa gejala,
Dulu kita lakukan.
Isolasi mandiri di rumah.
Dalam kenyataannya tidak semua.
Orang bisa melakukan isolasi mandiri dengan baik.
Yang terjadi justru satu keluarga.
Ketularan. Nah, sekarang diharuskan.
Untuk isolasi mandiri.
Dan saya perlu garis bawahi.
Kita terima kasih pada.
Pertemuan dengan Bapak Presiden.
Pada hari Senin akhir bulan.
Agustus kami sampaikan.
Kami membutuhkan dukungan.
Untuk isolasi mandiri.
Nasional dipimpin Pak Doni.
Dan sekarang kita memiliki tempat.
Dan juga hotel-hotel yang ini disiapkan.
Yang positif terpapar.
Kami apresiasi sekali.
Karena dengan begitu, warga terpapar.
Tinggal di tempat yang
Dan selama itu pula.
Kita bisa mencegah.
Agar yang bersangkutan tidak menularkan.
Pada tetangganya, pada koleganya.
Ini adalah salah satu wujud.
Antara pemerintah pusat dan Pemprov DKI Jakarta.
Di dalam memutus.
Mata rantai penularan.
Oke, Pak Anies, ini menarik juga bahwa.
Banyak daerah menerapkan PSBM.
Pak, atau pembatasan sosial berskala mikro.
Bahkan tadi Presiden mengatakan.
Sebaiknya daerah menerapkan.
Pembatasan sosial berskala lokal.
Kenapa kemudian Pemprov DKI tidak memilih
PSBM. Apakah kurang efektif untuk
Pemukiman padat penduduk, Pak Anies?
Kalau kita memberi obat, itu tanya dulu.
Jangan menentukan obatnya sebelum.
Di mana masalahnya, di situ solusinya.
Ini persoalan yang tidak generik.
Yang di semua tempat sama.
Di Jakarta kita menyaksikan.
Klaster-klaster terbesar adalah justru.
Kluster di perkantoran.
Dari mereka yang dirawat.
Mereka yang tinggal di Wisma Atlet.
Adalah orang-orang yang
Klasternya paling banyak di situ.
Karena itulah kita menerapkan pembatasan.
Terkait dengan perkantoran.
Ini berbeda kalau masalah yang kita hadapi.
Satu kampung pada kena COVID.
Di situ kemudian kampungnya ditutup.
Jadi kalau kita berbicara tentang
Menyelesaikan sebuah masalah.
Nomor satu, tanya masalahnya apa.
Baru bicara solusinya.
Dan inilah yang kita
Terapkan di Jakarta.
Kami di Jakarta tidak pernah menerapkan.
Solusi yang template.
Yang sama untuk semua wilayah.
Di RW yang di situ ada kasusnya.
Di situ kita lakukan pembatasan sosial.
Ini sudah berjalan sejak lama.
Jadi buat kami bukan hal yang baru.
Di tempat-tempat yang ada masalah.
Di kampungnya udah dibatasin.
Waktu itu ingat pernah ada sekitar 60-an.
Lalu berubah jadi 30-an RW.
Berubah jadi 20-an RW.
Jadi kita tidak ingin satu cara untuk semua masalah.
Setiap masalah ada obatnya sendiri.
Dan itu yang selalu dilakukan oleh.
Pemprov DKI Jakarta.
Oke, pertanyaan terakhir Pak Anies.
Apakah sudah ada komunikasi dengan Presiden Jokowi?
Setelah memutuskan PSBB jilid 2 ini.
Dan tadi mungkin Bapak sudah melapor.
Hasil sidaknya Pak di lapangan pada hari pertama PSBB ini, Pak Anies?
Udah, ya kalau urusan begini kan.
Dengan koordinasinya ada pembagian tugas.
Kita berbicara terus dengan gugus tugas nasional.
Dengan para Menko, tadi sore juga kita rakor.
Jadi sebenarnya komunikasi itu jalan terus kok.
Jadi kita saling berbagi data, berbagi informasi.
Dan berbagi langkah. Demikian.
Oke, terima kasih sekali Pak Gubernur DKI Jakarta.
Anies Rashid Baswedan atas waktunya kepada CNN Indonesia Newscast.
Dan kita sudah dapat poinnya bahwa dibutuhkan kesadaran masyarakat.
Di tengah pandemi COVID-19 ini, terutama masyarakat ibu kota.
Untuk bisa menjalankan protokol kesehatan.
Sehingga PSBB ini bisa dilakukan.
Ataupun PSBB ini bisa dijalankan dengan baik.
Terakhir Pak, ini ada pertanyaan dari teman teman wartawan.
Sebetulnya namanya PSBB total atau PSBB, Pak?
Sehingga kemudian kita punya keseragaman nama nih Pak semuanya.
Namanya dari dulu ya PSBB.
Karena itu bisa didengarkan juga penjelasan saya Rabu malam.
Yang menyebutnya ya PSBB.
Jadi silahkan diinvestigasi aja siapa yang menyebutkan PSBB total.
Untuk pertama kalinya.
Oke, oke. Terima kasih sekali, Pak.
Kita nanti mengharapkan agar masyarakat tadi mendengar penjelasan Bapak.
Terutama masyarakat ibu kota, sehingga mereka menjalankan protokol kesehatan.
Dengan ketat dan PSBB yang jilid kedua ini bisa berjalan dengan baik.
Terima kasih sekali Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan atas waktunya.
Kepada CNN Indonesia Newscast.
Hari ini. Bagaimana epidemiolog melihat penerapan PSBB Jakarta?